Sedikitnya 100 unit bus angkutan disiapkan untuk peserta aksi damai 2 Desember mendatang.
Sejumlah koordinator aksi tiap wilayah mulai berdatangan ke lokasi pendaftaran di Bekasi.
Banyaknya permintaan peserta yang akan ikut aksi membuat koordinator berharap TNI Polri turut menyediakan angkutan bagi peserta aksi.
Bertempat di sebuah stasiun radio swasta yang bertempat di Bekasi Timur, Posko
Pemesanan bus digelar umat Muslim Bekasi Raya.
Sedikitnya 100 unit bus telah disiapkan panitia penyelenggara untuk mengangkut 6.000 peserta aksi yang telah terdaftar.
Membludaknya permintaan warga yang akan turut dalam aksi damai tersebut membuat panitia kewalahan.
Terbatasnya jumlah armada yang disiapkan membuat panitia berharap TNI Polri untuk menyediakan angkutan bagi para peserta aksi.
Dari 6.000 peserta yang sudah terdata, kini bertambah menjadi 10.000 peserta. Dedy Beben, Bekasi.